Sebanyak 31 siswa pilot dan 8 pegawai di Akademi Penerbangan Indonesia API Banyuwangi, Jawa Timur.
Dinyatakan positif COVID-19 Selasa pagi. Untuk mengantisipasi penyebaran virus,
Seluruh siswa dan pegawai API dikarantina di tempat parkir pesawat bandara setempat.
Satgas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Banyuwangi, Jawa Timur, Selasa pagi menyatakan 31 siswa.
Dan 8 pegawai API positif terinfeksi virus corona.
Satgas belum bisa mengetahui dari mana siswa dan pegawai tertular COVID-19.
Seluruh siswa dan pegawai API kini menjalani isolasi mandiri di banggar atau tempat parkir pesawat selama 10 hari.
Satgas COVID-19 secara intensif mendampingi seluruh siswa dan pegawai.
Serta melakukan penyemprotan cairan desinfektan di seluruh area sekolah pilot.
Satgas COVID-19 Banyuwangi juga merekomendasikan seluruh aktivitas belajar mengajar dihentikan sementara.
31 siswa dan 8 karyawan.
Salah satu sekolah penerbang di Banyuwangi terkonfirmasi COVID-19.
Seluruhnya saat ini sedang menjalani proses isolasi di salah satu tempat di areal sekolah pesawat penerbang tersebut.
Satgas COVID-19 Kabupaten Banyuwangi juga meminta kepada sekolah tersebut.
Untuk menghentikan sementara seluruh kegiatannya dan menutup areal sekolah tersebut.